Seorang remaja asal Pasuruan Kamis pagi ditemukan tewas mengenaskan di area pelabuhan.
Diduga remaja tersebut merupakan korban pembunuhan setelah melihat kondisi korban yang mengalami luka parah di bagian leher dan kepala akibat dipukul batu.
Warga pelabuhan di Kelurahan Ngemplak Rejo, Kota Pasuruan, Kamis pagi digegerkan dengan penemuan sesosok mayat berlumuran darah.
Korban bernama Dimas Dwi Aji Saputro yang masih berusia 20 tahun warga Jember tewas mengenaskan dengan luka bacokan di bagian leher dan kepala remuk, diduga bekas dipukul dengan batu besar.
Korban pertama kali ditemukan salah satu warga pesisir yang hendak melaut dalam kondisi tergeletak kaku berlumuran darah di pelabuhan.
Disinyalir korban dibunuh pada Rabu malam.
Terus setelah dicek, Lihat dia, terus banyak warga di sini semua, kelihatan semua.
Bukan orang sini.
Bukan, bukan orang sini.
Ada luka di korban?
Ada bekas anu.
Hasil olah TKP, polisi menemukan pisau berlumuran darah yang diduga milik pelaku serta batu besar berlumuran darah.
Ya Pak ya, ada mayat. Sekarang sudah dibawa ke rumah sakit Purut untuk diidentifikasi dulu ya Pak.
Untuk luka korban kemudian?
Lukanya untuk sementara di muka ya Pak ya.
Tapi nanti perkembangan lebih lanjut ya Pak ya.
Untuk proses penyelidikan, korban dibawa ke Rumah Sakit R. Sudarsono untuk menjalani proses autopsi.